Novel coronavirus atau 2019 nCoV yang lebih dikenal dengan virus corona saat ini menarik perhatian dunia.
Sebab virus yang berasal dari Wuhan, Tiongkok itu telah menyebar ke sejumlah negara.
Nama Pasar Seafood Huanan juga ikut menjadi perbincangan di berbagai media.
Pasar tersebut diduga menjadi lokasi awal penyebaran virus corona.
Pemerintah Tiongkok secara resmi telah menutup pasar seafood Huanan per 1 Januari 2020.
Meskipun belum diketahui hewan apa yang menyebabkan virus itu.
Dugaan sementara mengarah pada ular dan kelelawar.
Kebiasaan warga Tiongkok mengkonsumsi sup kelelawar dituding menjadi biang kerok penyebaran virus corona.
Namun sebenarnya, sup kelelawar tidak hanya bisa ditemukan di Tiongkok.
Bye.
Makanan itu juga bisa didapat di negara lain, termasuk Indonesia.
Ya, sup kelelawar atau paniki adalah makanan tradisional Tomohon, Sulawesi Utara.
Daging kelelawar tidak disajikan utuh, tetapi dipotong menjadi beberapa bagian.
Sup kelelawar mengandung santan sehingga kaldunya tidak bening.

sup kelelawar mengandung santan sehingga kaldunya tidak bening
Bagi warga Tomohon dan sekitarnya, paniki adalah sebagian kecil dari hewan liar yang bisa disantap.
Sebab di pasar Tomohon juga dijual hewan liar lain seperti ular dan tikus hutan.

Kini, setelah beredar informasi yang menyebut daging ular dan kelelawar diduga sebagai pemicu penyebaran virus corona.
Penyedia hidangan daging kelelawar di sejumlah rumah makan di Minahasa merugi karena penikmatnya mulai berkurang.
Sejumlah rumah makan mulai mengganti menu daging kelelawar.

Satu pedagang kelelawar, Feni, mengaku biasanya menu olahan daging kelelawar paniki bisa laku 15 porsi per hari.
Tetapi sudah 2 hari belakangan ini sepi.
Khususnya ikan paniki memang akhir-akhir ini sangat, sangat, sangat merosot, minim.
Biasanya itu makanan itu yang paling lancar di rumah makan Minahasa.
Tapi sekarang ya memang mau bilang minim, memang sudah tidak laku lagi.
Feni menyatakan akan kembali berjualan menu paniki saat isu virus corona sudah berlalu.
Berbeda halnya sebuah warung di Desa Giriharjo, Gunung Kidul, Yogyakarta.
Kedai ini masih menjual menu olahan kelelawar.
Masyarakat sekitar meyakini olahan kelelawar dapat menyembuhkan berbagai penyakit.
Antara lain penyakit pernapasan seperti asma, gatal-gatal,
Dan asam urat.
Di warung milik Soekarwanti ini.
Daging kelelawar dimasak dengan cara dibacem atau digoreng.
Biasa kadang ya ada yang beli 5, 10, 2, 3 gitu.
Jadi mempengaruhi penjualan nggak?
Untuk asam urat, bisa gatal-gatal, luka bakar, terutama itu asma.
Di warung yang sudah menjual olahan kelelawar sejak 1970-an ini,
Kelelawar didapat dari hasil buruan warga di sekitar tebing pantai.
Adapun masyarakat punya pendapat berbeda mengenai konsumsi daging kelelawar.
Jika di Cina, kelelawar itu hanya dimakan secara utuh.
Binatang masih hidup disembelih, dimakan secara utuh, tidak dimasak.
Dan berbeda dengan di Indonesia.
Di Indonesia makanan kelelawar kecenderungannya diolah dulu.
Sehingga menurut saya pribadi, makanan kelelawar di Indonesia jauh lebih aman karena memang sudah dimasak.
Tetap harus berhati-hati ya, Mas.
Walaupun kepercayaan daging kelelawar itu bisa menyembuhkan penyakit.
Tapi kalau di medis itu belum terbukti, lebih baik mencegah daripada mengobati.
Saya sendiri memang takut ya untuk memang sejauh ini belum pernah mengkonsumsi daging kelelawar seperti apa.
Namun saya berharap memang masyarakat perlu hati-hati karena memang virus ini sangat berbahaya.
Lebih baik dipertimbangkan lagi jika mau mengkonsumsi kelelawar.
Meskipun ada keterangan atau informasi seputar manfaatnya terhadap kesehatan.
Tetapi perlu dikonfirmasi lagi kepada pihak-pihak yang berwenang, misalnya dari kedokteran.
Juru masak di salah satu rumah makan khas Minahasa di kawasan Rawasari, Jakarta Pusat menjelaskan bahwa proses mengolah daging kelelawar tidaklah mudah.
Sedikitnya dibutuhkan waktu lebih dari 2 jam untuk mengolah paniki agar daging bersih dari berbagai penyakit.
Pertama harus dibakar, terus dipotong, dibersihin, dicuci yang bersih, baru di proses masaknya sekitar 2 jaman kurang lebih.
Sampai empuk juga baru dimasak.
Jadi emang prosesnya lama banget.
Ya, memang lama.
Menurut pakar patologi IPB Bogor, Agustiono,
Hasil identifikasi literatur menunjukkan virus corona dalam tubuh kelelawar mengandung 4 jenis sub.
Yakni alpha, beta, delta, dan gamma.
Dua jenis alfa dan beta merupakan virus berbahaya yang dapat berjangkit di dalam sel tubuh manusia.
Penularannya dipastikan melalui kontak fisik ataupun media lain yang tersentuh kelelawar.
Agus mengatakan olahan kelelawar aman dikonsumsi selama dimasak dalam suhu 100.

Sebab virus mati total setelah dimasak.
Nah, bahwa kemudian kalau di sub.
Sebetulnya kalau di sup artinya dimasak dengan temperatur di atas 60 derajat.
Selama kalau di lab ya, 30 menit itu virus ini sudah mati sebetulnya.
Artinya kalau kemudian dimasak dengan temperatur apalagi sampai 100 derajat, mati lah.
Nah, kemudian dari mana peluang bisa tertularnya?
Peluangnya adalah ketika seseorang atau siapa pun mempersiapkan.
Untuk membuat masakan yang berasal dari kelelawar itu sendiri.
Tentunya kan akan ada dicuci, dipotong-potong, dan seterusnya.
Nah ini kan ini masih raw material.
Hidup ya.
Masih hidup itu yang riskan di situ.
Kalau sudah mateng atau sudah menjadi masakan,
Barangkali orang yang tidak kontak langsung mengkonsumsi kemungkinan masih aman ya.
Karena memang sudah mati virusnya di sana.
Memang, hingga kini belum dipastikan penyebab utama penyebaran virus corona.
namun anjuran agar tidak
Namun anjuran agar tidak mengkonsumsi daging hewan ekstrim seperti kelelawar.
Tim Liputan, CNN Indonesia.